Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang.
Saudara, aksi unjuk rasa dilakukan mahasiswa Universitas Riau.
Yang menolak besarnya biaya uang kuliah tunggal atau UKT di Universitas Riau.
Unjuk rasa juga dilakukan pasca dilaporkannya seorang mahasiswa Fakultas Pertanian, Khariq Anhar.
Oleh Rektor Unri Sri Indarti karena mengkritik besarnya biaya kuliah di Universitas Riau.
Mahasiswa Unri bersikukuh bertemu dengan rektor menuntut rektorat untuk menurunkan mahalnya biaya kuliah.
Namun pertemuan dengan rektorat dihalangi dan nyaris ricuh.
Petugas keamanan kampus. Usai mendapatkan arahan dari petugas kepolisian Polresta Pekanbaru,
Mahasiswa akhirnya bertemu langsung dengan Rektorat UNRI.
Dan menandatangani kesepakatan untuk menjamin kebebasan berpendapat.
Rektorat diminta membuka ruang untuk mengkaji ulang UKT yang dinilai mahal.
Kementerian Pendidikan Kebudayaan, Riset dan Teknologi Kemendikbudristek Dikti.
Sebut harga uang kuliah tunggal UKT tetap mengikuti panduan yang berlaku.
PLT Sekretaris Direktorat Jenderal Pendidikan Tinggi.
Kemendikbud Cici Sri Cahyandari.
Tegaskan perguruan tinggi negeri tidak melakukan komersialisasi UKT.
Apa itu artinya bersifat inklusif?
Bahwa perguruan tinggi itu harus dapat diakses mencukupi untuk menutup BKT.
Maka kita memberikan kewenangan kepada perguruan tinggi.
Untuk dapat memungut UKT, mengenakan UKT.
Ini sharing pendanaan ini bahasanya.
Caranya, karena kita tahu walaupun pemerintah itu punya dana terbatas.
Tapi pemerintah secara jelas mengatakan tidak boleh ada komersialisasi perguruan tinggi.
Komisi 10 DPR RI hari ini menggelar rapat.
Dengar pendapat umum atau RDPU.
Dengan Badan Eksekutif Mahasiswa Seluruh Indonesia.
Terkait kenaikan uang kuliah tunggal atau UKT.
Yang ramai dibicarakan beberapa bulan terakhir.
Yang terjadi di sejumlah kampus.